Sebagai pelaku pembunuhan itu sudah diamankan.
Jadi kita gabungan Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya, kemudian Satreskrim Polres Metro Bekasi.
Unit Reskrim Polsek Cikarang Barat dengan Satreskrim Polrestabes Bandung.
Melakukan penyelidikan, ya, mencari data-data bukti-bukti.
Alhamdulillah, orang yang diduga sebagai pelaku pembunuhan itu.
Yang jasadnya ada dalam koper dibuang di Kalimalang.
Sudah diamankan sama tim gabungan.
Tadi malam. Diamankannya di Sumatera Selatan, di Palembang.
Ini sedang proses perjalanan ya, kembali ke Jakarta.
Untuk itu setelah sampai baru kami lakukan pendalaman lagi.
Supaya kita lebih mengetahui bagaimana kronologis dan hal-hal lain-lainnya.
Saya Iriana Mardanus, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, atau media streaming lainnya.